Sore, Mbak. Kak, Iya, sudah dicek, Kak, totalnya 770.400. Ya, bayar ya, Mbak. Sudah. Iya, pembayarannya mau pakai cash atau debit? Cash ya, Mbak. Oh, boleh. Aku mau bayar pakai ini. Wow.
Sobat Rupiah, masih ingat sama uang ini kan? Uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Negara Republik Indonesia.
Yang dikeluarkan Bank Indonesia tanggal 17 Agustus 2020 kemarin.
Walaupun desain dan pecahannya berbeda dari uang yang lainnya,
Tapi sebenarnya fungsinya sama kok sama uang-uang lain yang ada di dompet kalian.
Jadi, uang ini bukan cuma untuk koleksi, tapi bisa untuk transaksi. Ingat tuh.
Sesuai dengan Peraturan Bank Indonesia Nomor 22/11 Tahun 2020.
Tentang pengeluaran dan pengedaran uang rupiah khusus peringatan kemerdekaan 75 tahun Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Pecahan 75.000 tahun emisi
Gimana? Udah punya UPK 75? Atau pernah lihat di sekeliling kalian UPK 75 ini?
Yuk kita buktiin kalau uang ini sah buat bertransaksi.
Memang saya juga hari ini baru dapat nih. Oh.
Karena memang baru ketemu, memang selama ini sudah dengar, tapi karena peredarannya masih terbatas ya. Betul. Kira-kira akan Bapak transaksikan atau Bapak
Koleksi aja atau gimana? Jadi koleksi dulu. Sebenarnya sih ini buat transaksi tuh sah.
Sudah. Ini berapa, Mbak? Ini 85. Oh.
Boleh deh yang krem. Jadi 50.
Pernah lihat ini uang sebelumnya? Pernah. Punya?
Sebelumnya tuh udah ada yang belanja pakai uang ini belum?
Tahu nggak kalau itu sebenarnya sah buat alat pembayaran?
Koleksi aja. Sebenarnya ya Pak, Mbak.
Agustus tahun 2020 kemarin, BI Bank Indonesia ngeluarin uang ini. Jadi nanti kalau ada orang yang
Sebelumnya ada yang pernah beli pakai uang ini nggak? Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Tapi beneran uang baru ya, bukan uang mainan.
Ya? Beneran, beneran. Ini tanda tangan gubernurnya.
Kan, tanda tangan gubernur. Nah, ini benang pengamannya. Terus ini juga ada tulisan alat.
Pembayaran yang sah dengan nilai 75.000 sama serinya.
Baru. Yep. Berarti belum keluar, belum beredar. Udah. Udah. Ya. Cuman memang belum banyak yang punya.
Gimana? Udah terbukti kan kalau UPK 75

Negara kita. Mulai dari beli baju, bayar makanan, bayar transportasi, semua bisa.
Eits, tapi jangan lupa tetap cuci tangan sebelum dan sesudah pegang uangnya ya.
Jadi gimana? Makin cinta, bangga, paham rupiahnya dong. Yuk, jajan lagi.